Kamu telah berhasil melewati masa-masa percobaan. Pulang.
Sekarang ini. Pulanglah. Ayo pulang, Mini. Mini, selamat jalan ya. Aku akan selalu mengenang kamu. Tapi sekarang udah saatnya kamu. Oh ya, tamu-tamu yang di
Pesta gimana? Warna kulitnya udah pada balik semua? Pokoknya lo tenang aja.
Sama Theo udah pastiin semuanya balik. Oke? Jadi lu tenang aja. Iya. Kulit mereka.
Semua udah balik ke semula lagi. Tapi ada satu orang.
Sampai sekarang nggak bisa balik, Dut. Satu orang, siapa tuh? Sebenarnya siapa sih?
Saya nggak minum ramuan itu. Dan kenapa kulit yang lain udah balik ke kulitnya semula? Kenapa saya belum? Waduh, Mbak, saya juga tidak mengerti.
Kenapa hal ini bisa terjadi? Siapa? Saya sudah melakukan pemeriksaan secara menyeluruh terhadap Mbak. Iya, dia orangnya. Hah? Tapi saya tidak menemukan cara untuk mengembalikan warna kulitnya Mbak. Mila ada di sini? Kayaknya seumur hidup warna kulit Mbak akan seperti ini. Dokter, dokter, dokter, bantu saya, dokter, saya nggak mau kayak gini terus. Maaf, Mbak. Maaf, Maaf, Mbak. Nanti saya nggak cantik lagi dong. Kami udah angkat tangan. Maaf ya, Mbak, saya permisi dulu. Dokter, dokter, dokter! Ah! Zeta, Theo, kalian harus bantu aku. Kalian harus sembuhin aku. Mil, Mil, sorry ya. Gue kayaknya nggak
Bisa nolong lo apa-apa. Sorry ya. Aduh, apalagi gua kan bukan.
Sihir, gua nggak bisa sihir. Dia sih, ya dia juga nggak bisa.
Sama, sorry ya. Sorry. Kamu harus tanggung jawab. Sorry. Kenapa cuma Mila doang sih yang belum balik ke wujud aslinya? Oh. Piala dunia kan masih lama. Jangan-jangan. Mini, jangan-jangan gara-gara
Semua lagi nih. Kayaknya sih begitu. Mantra yang diucapin.
Sama Mini, waktu ngeliat lu ditusuk kayaknya manjur banget.
Aduh, enggak kok juragan.
Enggak, itu bukan gara-gara Mini. Mini juga nggak bermaksud ngilangin.

Berbalik ke dirinya sendiri. Oh. Mini kan nggak tahu kalau
Ternyata emang si Mila itu biang keroknya.
Semua orang jadi berubah.

emang sekarang tuh waktunya kamu pulang ya sekarang udah sembuh agian kalau kamu pulangkan
Menurut logika, apa yang kamu lakuin itu bukannya merupakan sihir tingkat

Ngapa-ngapain Jadi gede. Ya udah. Mini, Mini. Wah, Mini ini gimana nih Mini? Aduh, jadi gue bisa segede gini Mini, kalau gue mobil gimana nih? Jangan ketawa aja lo. Ah, bego lo Mini. Balik ke rumah Mini. Mini, iya balik. Iya. Kan gua punya salah sama Mini. Mini, ya. Jadi kecil. Belagu lo ya, mentang-mentang udah pintar.
Percobaan. Nah, gua punya cermin, ilmu lo nggak bakal mempan sama gua.
Pintar kan, Juragan? Berarti sekarang udah saatnya kamu untuk balik ke dunia sihir, Mini. Waktu kita untuk bersama.
Pengen ngomongin soal itu. Mini, tapi.
Ini lagi. Nah, ini. Duta kan udah sembuh dan kamu udah nguasain sihir tingkat tinggi. Berarti kita sekarang bisa
Waktunya kamu pulang ya.
Kan sekarang Duta udah sembuh. Lagian kalau kamu pulang kan aku bisa ikut. Ah, nggak mau ah. Mini.
Kamu boleh pulang kok. Nini, muridku yang pintar. Kamu telah berhasil melewati masa-masa percobaan.

Udah saatnya.
Kamu untuk pergi ke dunia kamu. Ya. Salam buat.

Biarin. Emang dia bego. Kalau dia
Kembali lagi ke negeri sihir.
Tuh kan Mini, kamu kenapa sih harus gitu?
Pintunya mau ketutup.
Ini itu si Zeta sama Theo.
Apaan sih yang bingung deh aku deh.
Udah deh juragan.
Nggak usah ada lagi yang dikhawatirin.
Iya, tapi Theo sama si Juragan.
Emang ini yang Mini pengenin.
Karena Winnie nggak harus balik lagi ke dunia sihir.
Tapi tempat kamu tuh sebenarnya di dunia sihir.
Bukan di sini dunia manusia.
Tempat Mini yang paling tepat itu di sini.
Di dalam hati juragan dan di sisi juragan.
Kamu benar-benar betul.
Syukurlah sekarang kamu udah bukan penyihir lagi.
Syukur juga sekarang kamu jadi cewek yang normal.
Dan kamu sama sekali nggak usah khawatir.
Aku akan selalu ngejaga kamu.
Dan akan selalu ngasih kamu makanan setiap hari.
Itu emang benar-benar impian Mini dari dulu.
Dipeluk kayak gini enak juga.
Mini jadi ngantuk.
kayak mana tadi nyawa retirement
Sampai jumpa.